Sejumlah warga dan penumpang bus di Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara Selasa siang.
Dikejutkan oleh kecelakaan dengan korban seorang wanita.
Korban meninggal setelah terpeleset, jatuh dan terlindas bus Transjakarta.
Yang melaju keluar dari terminal.
Sebelumnya korban yang sempat berjalan menyusuri pagar halte bus Transjakarta terjatuh.
Sementara itu, unit Laka Lantas Jakarta Utara dan petugas Terminal Tanjung Priok.
Kesulitan mengidentifikasi korban karena tidak menemukan kartu identitas.
Jenazah korban selanjutnya dibawa ke RSCM Jakarta Pusat untuk diotopsi.
Kecelakaan yang menyebabkan korban tewas juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Yuniarti, sales minuman fermentasi, tewas terlindas truk saat hendak pulang setelah berjualan.
Korban sedianya akan kembali ke kantor tempatnya bekerja.
Kejadian itu berawal ketika korban hendak menyalip truk tronton.
Yang melaju di depannya.
Karena gagal menyalip, sepeda motor korban menyenggol bagian belakang truk.
Kemudian ditabrak truk lain yang datang dari arah belakang.
Tim Liputan CNN Indonesia.